Satu tahun menjelang pelaksanaan pemilu serentak 2019, banyak sekali kontroversi yang dilakukan oleh elit politik.
Salah satunya adalah Ketua Majelis Kehormatan dari Partai Amanat Nasional Amin Rais yang belakangan banyak mengeluarkan pernyataan kontroversial.
Sebetulnya apa target dari Amin Rais dan apa juga strategi politik yang akan dia lakukan pada Pilpres mendatang?
Kita akan berbincang dengan Ketua Majelis Kehormatan dari Partai Amanat Nasional,
Amin Rais. Terima kasih Pak Amin atas waktunya. Kita bicara soal satu tahun menjelang pelaksanaan Pilpres.
Kegiatannya apa saja Pak belakangan ini?
Ya, ini lagi-lagi ya, saya ini selalu menerapkan perintah kitab suci saya ya.
Selama kamu masih kuat, masih sehat, setiap ada hal-hal yang nggak benar itu harus kamu koreksi.
Kalau bisa dengan tanganmu, kalau nggak bisa dengan lesanmu.

Dengan hati itu selemah-lemah iman ya.
Jadi mengapa saya dikenang Amien Rais ini kan apa namanya, banyak omong itu loh, ya talkative ya, cerewet apa-apalah ya.
Dulu Pak Bung Karno saya kritik juga dulu waktu mahasiswa ya.
Kemudian Pak Harto dikritik, ya. Kemudian Pak Habibie dikritik, ya. Kemudian Pak Yudhoyono dikritik.
Sekarang juga kritiknya malah lebih tajam lagi.
Nah, jadi memang kalau di masyarakat ini semua sudah tidur ya, tidak mengatakan no, tidak kepada kesalahan, itu nanti semua akan kena hukuman Allah.
Saya sudah 74 tahun ya, tidak ingin apa-apa lagi ya. Saya tinggal ingat akhirat ya.
Tapi pernyataan Bapak ini beberapa kali mengundang kontroversi seperti yang terakhir kemarin Partai Setan, kemudian Partai Allah dan juga pengkibulan sertifikat.
Ini sebetulnya kalau.
Kita lihat sebetulnya apa sih Pak tujuannya mengeluarkan pernyataan? Jadi begini ya. Saya.
Mengatakan, Pak, saya mengatakan dalam sudah viral juga ya, saya menganjurkan Pak Jokowi, please Anda berhenti melakukan politics of deception, politik penyesatan.
Gantilah dengan politics of dedication, politik pengabdian. Ya.
Jadi pengibulan itu mungkin kampungan ya, tapi lebih lagi penyesatan itu.
Membagi sekian ribu atau sekian juta sertifikat itu untuk petani rakyat yang memang itu miliknya. Ya.
Tetapi maaf ini saya sebut nama Prayogo Pangestu, ya, yang punya perusahaan kayu itu menguasai hutan di Kalimantan 5,5 juta hektar sebesar Switzerland.
Kemudian ini di Sumatera itu idem dito lah ya.
Ini nggak diapa-apakan.
Sementara pura-pura merakyat, tapi ini the conglomerate, the corporate itu ya yang berbahaya.
Nah, ini banyak yang mempertanyakan data Pak Amin itu dari mana?
Karena kalau dibilang dari World Bank, World Bank sudah membantah data.
Ya, tetapi kan anak saya mengapa dia tiba-tiba serang bantah?
Dulu Ombudsman bilang begitu, Ketua Komnas juga dari World Bank, sekarang kok dia bilang begitu.
Andai kata itu pun keliru.
Sekarang lihatlah ya, yang memegang hutan di kita itu siapa?
Saya pernah angkat telepon pada Pak Jamaluddin.
Pak Jamaluddin itu Prayogo Pangestu dan lain-lain itu mendapatkan sekian juta hektar HPH, itu apa alasannya?
Ya gitu aja, nggak ada alasannya Pak Amin, coba.
Oke, berarti artinya yang.
Artinya waktu Bapak menuding Presiden membagikan pengibulan sertifikat.
Datanya memang dari World Bank, Bapak ketahui sejak
Andai kata itu dibantah pun, sekarang kita ada facts and figure, fakta dan angka.
Cobalah kehutanan kalau mau buka betul, saya kira semua.
Oke, tapi Bapak kabarnya juga akan membuat tulisan berdasarkan data yang spesifik soal pengibulan itu.
Soal data yang rigid lah Pak, itu sedang dibuat.
Begitu nanti ada pilpres tandingan, saya akan lengkap. Saya punya tim, Pak.
Bukan hanya itu saja.
Ya, lanjut saja Mbak.
Wait and see ya, supaya ada curiosity.
Oke, berarti artinya nanti Bapak akan keluarkan pada saat yang tepat, momentum politik yang tepat.
Nah, ini yang terbaru cukup sangat menyita perhatian masyarakat, terutama warga net ya Pak ya, netizen.
Ya, Partai Setan dan Partai Allah, sampai Bapak ini dilaporkan Pak atas aduan menyebarkan ujaran kebencian.
Bapak tanggapannya seperti apa Pak ini dilaporkan ke polisi?
Silahkan aja gitu.
Kalau memang itu betul-betul ya silahkan, saya dengan segala nanti akan saya hadapi ya.
Cuma memang itu dari Quran lagi ya.
Nah, surat Al-Mujadilah itu dikatakan ya bahwa orang-orang kafir itu sudah tidak ingat sama sekali pada Tuhan Sang Maha Pencipta.
Kesengsem dengan keduniaan.
Sampai-sampai tidak ada lagi faktor Allah dalam kehidupan mereka.
Jadi orang sudah lupa Allah itu sesungguhnya dia itu kelompoknya setan.
Dan setan itu kelompoknya pasti merugi.
Sementara orang yang beriman, ya, yang berbuat
Baik, yang masih memperhatikan kehidupan rohaniahnya diunggulkan di atas materialnya.
Jadi Allah ridho kepada orang-orang beriman itu, orang beriman juga ridho, rela kepada Allah. Ya.
Ulaika hizbullah ya. Ala inna hizballahi humul muflihun ya.
Jadi itulah orang yang termasuk golongan Allah ya.
Dan ketahuilah mereka itu orang yang berbahagia, yang menang. Ya.
Saya angkat, kemudian mari kita jangan sampai menjadi golongan setan.
Memang dalam Quran itu hizbun itu golongan yang sekarang ini jadi dalam bahasa Arab modern itu menjadi partai ya.
Zaman Nabi nggak ada partai politik. Politik.
Partai nggak ada.
Hizbun itu hanya golongan kelompok gitu. Ya.
Nah, sekarang ini terjemahannya ngaji partai ya.
Saya tidak menyebutkan satu nama pun.
Artinya tidak menyasar partai tertentu? No, no, no, no, no, no.
Saya nggak sebodoh itulah, Mbak.
Oke, jadi itu hanya kabarnya kalau kita dapat konfirmasinya Bapak menyampaikan itu setelah sholat subuh di masjid, di depan jemaah.
Jadi sama sekali tidak menyinggung ataupun menyindir partai tertentu.
Keperluan di masjid itu loh. Ini kan semua orang Islam ya.
Jadi saya mengingatkan jangan sampai kita itu kepleset ya, karena godaan dunia itu luar biasa.
Artinya Bapak merasa dipolitisasi, Pak, dengan adanya laporan ini?
Karena ini tahun politik, Pak, banyak yang merasa seperti itu.
Juga ya. Kemudian ini kan memang diviralkan oleh masjid itu. Masjid ditangkap CNN, kemudian ada setengah disinformasinya ya.
Jadi saya kira udahlah kembali ke saya, nggak usah CNN.
Sudah menerima panggilan, Pak, dari kepolisian?
Oh, enggak, siap, siap sedia.
Kabarnya ada.
Ada langkah-langkah yang akan dikaji di internal PAN karena ini sudah merugikan partai di tengah tahun politik dan juga merugikan Pak Amin.
Akan siap menuntut balik ke pelapornya, Pak?
tidak usah ngapain
Ya biasa mbak gini.
Mbak, yang saya hadapi zaman dulu itu jauh lebih berat. Sekarang ini kan enteng aja lah, ya, nggak ada masalah. Ya.
Sebetulnya hubungan Pak.
Amin dengan Presiden Jokowi ini seperti apa sih, Pak?
Karena kan banyak sekali kritik Pak Amin terhadap presiden.
Ya, saya memang sejak jadi gubernur.
Beliau jadi gubernur.
Sudah saya sering kritik dia.
Apalagi setelah dia mau jadi capres itu, saya lebih keras lagi. Ya.
Tapi argumen saya jauh di bawah Pak JK.
Pak JK buat prediksi.
Janganlah kita ini negeri coba-coba.
Seperti nggak ada nilai.
Biarlah dia jadi gubernur dulu.
Kalau selesai baru jadi capres.
Nanti hancur negara kita, hancur, nggak ada nilai.
Sekarang ini dalam bahasa Inggrisnya itu namanya self-fulfilling prediction.
Prediksinya jadi kenyataan. Ya, ya itu.
Tapi sudah pernah ngobrol dengan Pak Jokowi empat mata atau komunikasi?
Sama sekali belum pernah.
Belum pernah. Beliau menjadi presiden.
Ya juga aneh.
Memang itu agak aneh, mengapa ya kok belum?
Tapi selama hampir 5 tahun ini, Pak Amin melihat memang Pak Jokowi tidak berhasil sama sekali.
Masa selama 4 tahun ini tidak berhasil sama sekali? Pasti ada berhasilnya, Pak.
Kira-kira mungkin ada catatan dari Pak Amin apa yang sudah berhasil gitu.
Kritik, Mbak. Ya toh? Ya toh?
Jadi yang saya kritik itu yang nggak berhasil gitu.
Bahwa saya setuju infrastruktur betul.
Di tengah ekonomi global.
Saya bukan ekonom, tapi saya tahu bahwa negara yang membangun ekonomi itu pertama-tama buat infrastruktur.
Ini adalah urat nadi ekonomi ya.
Biasanya itu apakah itu di Jepang dulu atau di Tiongkok atau di mana pun, begitu ada infrastruktur namanya jalan ini.
Nanti over time akan ada pasar, ada hotel, ada sekolah di pinggir-pinggir ini.
Ya, dan ini juga apa hasil industri, hasil bumi apa mudah diangkut sampai ke pelabuhan dan lain dari berbagai pojok itu.
Cuma ini memang over ambitious, kan banyak yang ambruk juga ya.
Tapi intinya saya itu sudah betul ya.
Cuma mengapa selalu berlebihan ya. Bahkan katanya ada korupsi di situ.